Kamu ingat kan obrolan kita tempo hari?
Sebenarnya saya cuma mau ingetin kamu untuk tidak bicara sama siapa pun dan ngasih tahu siapa pun tentang hubungan saya dengan Aldino.
Maksud saya tidak mau ada orang satupun yang tahu kalau Aldino itu ponakan saya.
Maaf madam, emang ada untungnya untuk saya kalau saya sebarin rahasia madam?
Ya saya nggak tahu itu ada untungnya apa nggak buat kamu, yang jelas buat saya.
Kalaupun kamu berat untuk tutup mulut, kamu nggak bisa ngelakuin itu ya, saya lebih tenang kalau misalnya kamu berhenti.
Cuman gak nyaman aja deket dia, mendingan botol kecap. Jauh.
Sayang, kamu juga sama botol kecap kan berantem terus.
Ya mending dia orangnya lucu, kalau ada masalah dia ngibur, kayak dia malah bikin masalah.
Sayang, dengerin ibu ya. Terkadang Tuhan itu mengirimkan seseorang itu sebagai wujud kasih sayangnya Tuhan sama kita.
Tuhan itu mengirimkan Rifki buat kamu.
Dan setelah Rifki pergi, kamu itu dipertemukan kembali sama Mike.
Ibu yakin kok, dua-duanya itu dikirim Tuhan untuk ngejagain kamu.
Untuk ngasih perhatian kamu dan untuk memberikan kasih sayang kepada kamu.
El boleh minta satu hal nggak, Bu?
Gak pulang sama ibu ya.
Dia. Eh.
Michelle belum balik lagi?
Udah jam segini dia masih belum balik juga. Kira-kira dia pergi ke mana ya?
Ay, gimana gue teleponin gak diangkat lagi.
Yaudah, gue ke perpus dulu deh.
Michelle juga gak angkat telepon dari gue lagi.
Kalau gue nggak bisa nyari tahu dari Michelle, mungkin gue bisa cari tahu dari Riva.
Soalnya kan sahabatnya Michelle selain Rara kan Riva.
Siapa tahu aja Michelle bilang sama Riva dia ada di mana sekarang.
Hpnya Riva bunyi nih.
Terus kenapa lo semua ngeliatin gue?
Eh, ale jangan bercanda toh.
Pasti ale yang telfon Nona Riva ini.
Tau nih Farel bikin kaget aja, gue kira kan Michelle yang nelfon balik.
Asli, orang gue gak nelfon dia.
Ini yang di save my bunny siapa dong kalau bukan lo?
Ternyata cintamu sudah terbagi dua, kawan.
Takut banget loh.
Asli, gue penasaran. Siapa sih My Bunny ini?
Aduh, kawan. Cuaca ini dia boleh panas.
Tapi hati ini dia harus selalu dingin.
Apaan sih, Div? Kan gue udah bilang gue cuma penasaran.
Gue pengen lihat profilnya di balik My Bunny ini.
Pada kenapa sih? Kok tegang banget?
Farel kenapa? Kenapa dia tiba-tiba pergi kayak gitu?
Pasti kacau sekali beta punya kawan Farel, dia punya hati.
Guys, namanya Aldino itu emang dari dulu gue namain My Bunny.
Terus gue lupa ganti, gimana dong?
Nona sekarang pergi kejar Farel, lalu jelaskan semuanya baik-baik.
Tapi ini nona e, kalau seandainya masih saja tidak baik-baik.
Duduk di pangkuan Nadine.
Sayang, kamu udah gak sedih lagi kan?
Kalau nginget si botol kecap.
Masih, Bu, dikit tapi.
Cuman El berusaha positive thinking aja.
Bentar lagi botol kecap pasti balik.
Kamu pasti kangen ya digodain sama si botol kecap.
Padahal kan kamu sering ngambek kalau digodain.
Sekarang malah El kangen digodain sama botol kecap.
Ya memang kadang kita itu ngerasa kehilangan seseorang.
Di saat dia itu lagi gak ada di samping kita.
Kan si botol kecap itu gak ninggalin kita untuk selamanya.
Gak bakal kuat buat botol kecap, Bu.
Tapi nggak buat Arin.
Arin dan mamanya Arin udah bikin malu ibu.
Dan El gak bakal tinggal diem, Bu.
El bakal kasih pelajaran sama mereka berdua.
Iya sayang, ibu setuju sama kamu.
Jadi lebih baik kamu jauhin Arin.
Karena Arin sama ibunya itu sama aja.
Dia akan melakukan segala cara untuk mencapai tujuan mereka.
Jadi sekarang kamu jauhin Arin.
Biar kamu juga gak kena masalah.
Sayang, kamu dengerin ibu gak sih?
El nurut sama ibu.
Siapa ya?
Banyak banget lagi yang nelfonin El.
Jadi El gak liat kalo ada yang nelfon, ada yang chat.
Ini miss call udah 17 orang.
Tumben jam segini udah datang.
Kamu gak sekolah?
Madam memang mau tahu saya hari ini sekolah atau enggak?
Ya kalau mau tahu sih oke.
Nggak perlu juga, nggak perlu.
Oke, mari madam.
Eh, tunggu dulu.
Saya mau ngomong sebentar.
Kamu ingat kan obrolan kita tempo hari?
Untuk tidak bicara sama siapa pun.
Dan ngasih tahu siapa pun tentang hubungan saya dengan Aldino.
Saya tidak mau ada orang satupun yang tahu kalau
Aldino itu ponakan saya.
Emang ada untungnya untuk saya?
Kalau saya sebarin rahasia madam.
Ya saya nggak tahu itu ada untungnya apa nggak buat kamu.
Yang jelas buat saya.
Kalaupun kamu berat untuk tutup mulut.
Kamu gak bisa ngelakuin itu ya.
Saya lebih tenang kalau misalnya kamu berhenti.